Ya, kasus KTP elektronik memasuki babak kedua setelah KPK resmi menjerat kembali Setya Novanto sebagai tersangka kasus korupsi KTP elektronik.
Mengklaim memiliki bukti baru, KPK yakin tidak ada lagi celah hukum yang bisa dimanfaatkan oleh Novanto.
Namun di sisi yang lain, upaya KPK memburu Novanto juga harus berhadapan dengan serangan balik dari kubu Ketua DPR itu yang justru mempidanakan pimpinan KPK.
Apa langkah yang harus diambil oleh KPK setelah menetapkan kembali Novanto sebagai tersangka?
Kita akan ulas malam hari ini dan sudah bersama dengan saya di Studio 2 CNN Indonesia.
Ada Bang Abraham Samad, mantan Ketua KPK. Selamat malam, Bang Abraham.
Dan ada Pak Abdul Fikar, Akademisi Hukum Pidana Universitas Trisakti. Selamat malam, Pak Fikar.
Kita bicara mengenai ronde 2, katakanlah ini ronde 2 ya, dari drama korupsi KTP elektronik yang lagi-lagi KPK menjerat Setia Novanto sebagai tersangka.
Saya ingin ke Bang Abraham terlebih dahulu. Bang Abraham melihat langkah KPK saat ini.
Seberapa kuat sebenarnya posisi KPK?
Saat ini menetapkan Setia Novanto sebagai tersangka jika dibandingkan pada babak pertama begitulah.
Karena kan ya gagal begitu di pra peradilan, kalah di pra peradilan.
Saya sangat yakin ya, sangat-sangat yakin cara kerja teman-teman saya di KPK yang menganut prinsip prudent ya.
Kehati-hatian bahwa tidak akan mungkin menaikkan sebuah kasus dari penyelidikan ke penyidikan dan menetapkan seseorang jadi tersangka.
Kalau tidak ditemukan dua alat bukti.
Yang kuat ya.
Yang kuat. Bahkan dan sampai hari ini juga saya yakini bahwa kalau di KPK itu tidak pernah seseorang ditetapkan sebagai tersangka hanya dengan menemukan dua alat bukti.
Selalu lebih. Jadi saya masih meyakini itu sampai sekarang.
Oleh karena itu saya yakin bahwa apa yang dilakukan teman teman di KPK itu tetap on the track.
Tapi kalau sekarang.
Kelihatannya KPK agak lebih berhati-hati begitu, Bang Abraham.
Jadi begini, di KPK itu memang ada prinsip ya, prinsip dalam proses penyelidikan penyidikan itu prinsip kehati-hatian.
Bahwa setiap kasus yang ditingkatkan dari penyelidikan ke penyidikan dan seseorang ditetapkan sebagai tersangka itu harus memenuhi syarat di dalam Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Yaitu ada minimal dua alat bukti.
Oleh karena itu kalau di KPK.
Pengalaman saya ya, dan saya yakin di KPK memang seperti itu, bahwa tidak pernah menetapkan seseorang sebagai tersangka kalau hanya memiliki dua alat bukti.
Kenapa itu dilakukan KPK bahwa dia harus lebih dari dua alat bukti baru menetapkan seseorang jadi tersangka?
Karena KPK berharap ketika kasus ini dilimpahkan ke pengadilan, kasus ini tidak akan lepas lagi.
Karena selama ini.
Memang di KPK begitu.
Seluruh tersangka yang disidang itu tidak ada yang pernah bebas murni, Pak Fikar.
Itu selama ini.
Presidennya begitu ya.
Jadi saya sangat yakin bahwa apa yang dilakukan KPK itu betul-betul firm lah.
Nggak mungkin main-main.
Bang Fikar, apa yang Anda lihat dari KPK yang kembali menetapkan Setia Novanto sebagai tersangka?
Secara hukum sebenarnya bagaimana untuk kemudian bisa betul betul kuat menjerat Novanto kali ini?
Mau gak mau.
Saya harus lihat ke belakang juga.
Putusan pra peradilan.
Yang sebelumnya ya.
Kalau menurut saya, ini kan kasus kasus korupsi berjamaah.
Korupsi yang pakai penyertaan.
Nama yang disebut di dalam dakwaan tidak hanya dua orang itu, Irman dan Sugianto.
Tapi ada banyak nama termasuk nama Pak Setnov ini.
Nah, bahkan ada guru besar pidana yang berpendapat.
Mestinya begitu masuk dakwaan pertama.
Dakwaan kedua, ketiga itu sebenarnya sudah bisa masuk gitu.
Karena toh juga alat buktinya itu juga yang akan dipakai gitu.
Nah, artinya apa?
Artinya ketika KPK menetapkan SN yang pertama itu dengan memakai alat bukti yang ada.
Sebenarnya nggak ada persoalan.
Satu tadi Pak Abraham katakan benar bahwa KPK nggak punya SP3.
Tidak punya kewenangan SP3.
Karena itu Undang-Undang KPK mengatur.
Dia di tingkat penyelidikan boleh menemukan alat bukti.
Jika di dalam penyelidikan ditemukan alat bukti yang cukup.
Maka diserahkan kepada pimpinan KPK dan biasanya yang terjadi.
Saya dari luar, Pak Abraham dari dalam.
Yang terjadi adalah ketika masuk ke penyidikan.
Sekaligus juga menetapkan tersangka.
Karena alat buktinya sudah ada gitu.
Alat buktinya sudah ada.
Nah, artinya, nah itu yang disalah tafsirkan oleh.
Hakim pra peradilan yang pertama.
Dia memakai frame-nya KUHAP.
Kalau KUHP oke, penyelidikan itu mencari peristiwa.
Penyidikan itu mencari dua alat bukti baru menetapkan tersangka.
Padahal undang-undang KPK mengatur lain.
Di penyelidikan sudah boleh mendapat karena dia tidak punya sp 3.
Di penyelidikan sudah boleh dia dapat alat bukti.
Nah, begitu masuk ke penyidikan, menetapkan tersangka.
Sekaligus masuk ke penyidikan sekaligus menetapkan tersangka.
Ada bukti yang konkret, SPDP.
SPDP di dalam SPDP itu surat pemberitahuan dimulainya penyidikan. Penyidikan. Penyidikan.
Di dalam KUHAP itu tidak ada batasan waktu.
Itu satu. Yang kedua, dan hanya disampaikan kepada jaksa penuntut umum.
Tapi ketika kemudian di judicial review ya.
MK itu memakai primnya undang undang KPK.
Kenapa pakai undang KPK?
Dia menyatakan begini, SPDP.
Paling lambat 7 hari setelah dimulainya penyidikan.
Yang kedua, selain diberikan kepada jaksa penuntut umum.
Juga kepada tersangka.
Asumsinya MK juga sudah berasumsi ketika masuk ke penyidikan.
Sudah ada tersangkanya.
Nah, itu yang saya maksud dengan putusan MK itu pakai premnya undang-undang KPK.
Nah, untuk yang kemudian yang kedua kalinya kali ini.
Nah, karena itu saya simpulkan dulu yang pertama.
Karena itu kekalahan yang pertama, kalau saya bukan kekalahan, tapi.
Salah menafsirkan gitu, keliru menafsirkan.
Ya kan gini, ketika orang membuat hukum yang dibicarakan adalah perang argumentasi.
Tetapi ketika penegakan hukum yang berperang adalah ini tafsir.
Mana yang itu, seperti itu.
Nah, karena itu kemudian ada tafsir yang keliru kalau menurut saya.
Di pra peradilan yang pertama kemarin ya oleh Hakim C.
Tidak memahami hukum acaranya KPK secara benar gitu.
Nah, karena itu sekarang kalau menurut saya juga mendukung Pak Abraham Samad.
Saya yakin KPK sudah punya bukti yang kuat gitu.
Tidak hanya bukti yang pertama yang dianggap keliru oleh putusan pra peradilan.
Tapi juga ada bukti-bukti yang lain.
Bahkan kemarin umpamanya ada muncul soal apa di persidangan perusahaan fiktif dan sebagainya gitu.
Ada indikator pencucian uang dan sebagainya gitu.
Nah, itu saya kira itu bukti-bukti yang kuat. Gitu.
Jadi untuk yang kali kedua ini memang harus ada bukti-bukti baru yang juga kuat ya?
Kalau menurut saya firm, kuat kalau menurut saya gitu.
Artinya kalaupun apa namanya dibawa ke pra peradilan, ya mestinya sih nggak akan kalah gitu. Ya. Oke, tapi.
Walaupun saya tidak boleh mendahului putusan pengadilan ya.
Tapi saya yakin gitu, sangat kuat lah dari sudut saya.
Oke, di tengah upaya KPK yang kedua kalinya ini menjerat Novanto.
Tentu ada serangan-serangan balik yang dilancarkan oleh kubu Setia Novanto.
Kita akan bahas nanti bagaimana kemudian KPK harus menghadapi serangan demi serangan yang terus dilancarkan.
Dalam upaya untuk menuntaskan kasus KTP elektronik.
Dan kita juga sudah mencoba untuk mengundang tim kuasa hukum Setia Novanto, namun memang belum ada jawaban.
Dan kita akan segera kembali saat lagi.
Cnn Indonesia Prime News akan kembali usai jeda berikut.

kita juga masih bersama dengan pak jokowi
Kita juga masih bersama dengan Abraham Samad, mantan Ketua KPK.
Dan Pak Abdul Fikar, Akademisi Hukum Pidana dari Universitas Trisakti.
Kita tadi terhenti dengan pembahasan sudah firm ya.
Kita percaya bahwa KPK juga sudah punya alat bukti yang cukup kuat untuk bisa menjerat Setia Novanto.
Agar tidak lagi lolos ataupun kalah nanti di pra peradilan begitu.
Tapi tentu kita lihat juga ada serangan-serangan balik dari kubu Setia Novanto terhadap KPK.
Bang Abraham melihat ini bagaimana, Bang Abraham? Serangan-serangan ini sebenarnya biasa nggak sih, Bang?
Atau ini sebenarnya serangan yang cukup harus diantisipasi oleh KPK?
Pertama, saya ingin katakan bahwa KPK itu selalu mengalami serangan-serangan balik. Ya.
Dari segala penjuru, Mas. Depan, kiri, kanan.
Pengalaman ya, Bang?
Ya, jadi siapa pun yang ditetapkan sebagai tersangka, pastilah KPK menghadapi serangan yang bertubi-tubi.
Oleh karena itu saya pikir KPK sudah punya pengalaman untuk mengantisipasi hal-hal seperti itu. Oleh
Oleh karena itulah menurut saya ada yang disebut manajemen risiko ya.
Jadi pasti sudah diperhitungkan oleh KPK itu sendiri.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, menurut saya.
Yang harus diperhatikan betul teman-teman di KPK.
Bagaimana mengantisipasi agar supaya kasus ini.
Kalaupun nanti pada akhirnya bermuara ke sidang pra peradilan.
Itu yang harus diantisipasi.
Agar supaya tidak terjadi seperti Yang pertama. Yang pertama.
Karena KPK juga punya pengalaman seperti ini.
Waktu menetapkan wali kota Makassar.
Yang harus diantisipasi?
Pernah sekali ada kasus begini.
Waktu menetapkan wali kota Makassar.
Pada saat itu Wali Kota Makassar mempraperadilankan KPK.
Tapi kemudian diterbitkanlah sprindik baru.
Dan pada akhirnya dipraperadilankan lagi.
Tapi alhamdulillah KPK.
kpk yang menang
pada saat itu
Pada saat itu.
Oleh karena itu menurut saya KPK sudah punya pengalaman-pengalaman ini.
Tinggal bagaimana cara mengantisipasinya.
Agar supaya kejadian di pertama itu tidak akan terulang lagi.
Apa yang harus diantisipasi?
Bang Abraham dari KPK ini agar tidak terulang lagi kejadian yang pertama?
Pertama ada hal-hal yang sifatnya sangat teknis.
Dan kedua adalah hal yang sifatnya non teknis.
Nah, kalau teknis apa?
Kalau non teknis ini bagaimana Bang Abraham?
Ya kalau kita bicara teknis.
Pastilah berbicara tentang dokumen-dokumen.
Itu sudah oke lah.
Kalau masalah teknis.
Itu KPK sudah mengantisipasinya.
Dan saya sangat yakin bahwa tidak akan mungkin.
KPK itu gegabah menetapkan seseorang sebagai tersangka.
Kalau tidak mempunyai alat bukti.
Jadi masalahnya adalah non teknis yang harus diantisipasi.
Itu mungkin yang harus diantisipasi.
Non teknis itu banyak hal.
Terjemahannya berbagai macam ya.
Jadi itu yang harus diantisipasi.
Dan saya sangat yakin teman-teman di KPK itu sudah tahu apa yang dimaksud non teknis. Baik. Ini.
Bang Abraham, ini cukup beresiko ya.
Ketika KPK misalnya kembali menetapkan Novanto sebagai tersangka.
Tentu ada institusi KPK juga yang dipertaruhkan.
Jika kemudian nanti misalnya kalah lagi.
Artinya kita juga pernah ada kasus misalnya.
Lanyala begitu yang hat trick di pra peradilan menang.
Nah, ini bagaimana ini Bang Abraham KPK?
Ya, oleh karena itu saya pikir tadi seperti yang saya katakan.
KPK harus mengantisipasinya.
Agar supaya kejadian-kejadian yang begini tidak terulang.
Memang serasanya sepertinya hal-hal seperti ini terasa sulit.
Tapi saya tahu betul kemampuan teman teman di KPK dengan begitu banyak infrastruktur yang dimiliki.
Infrastruktur penegakan hukum.
Itu bisa diantisipasi sebenarnya.
Saya sangat yakin itu.
Oleh karena itu.
Kita tinggal berdoa saja.
Kalaupun bermuara kepada pra peradilan nanti.
Kontrol masyarakat itu bisa diharapkan.
Agar supaya persidangan itu bisa berjalan sebagaimana mestinya.
Jadi untuk mengantisipasi hal-hal non teknis yang tadi Anda katakan.
Ada kontrol masyarakat juga ya.
Tentu kita berharap bisa mendorong lah.
Mengawasi apa yang terjadi nanti ketika ini masuk ke dalam ranah pra peradilan?
Memberi support ya.
Memberi dukungan yang kuat kepada KPK agar supaya KPK itu tidak gentar.
Sebenarnya intinya lebih ke situ menurut saya.
Agar KPK itu tetap punya nyali ya, dan tidak gentar sedikit pun.
Untuk menghadapi kemungkinan kemungkinan terburuk.
Termasuk kemungkinan pra peradilan.
Sebenarnya itu intinya.
Bang Fikar, melihat
Tadi kita juga lihat apa kemudian Setia Novanto.
Lewat pengacaranya ini mempidanakan KPK begitu dengan laporan-laporan pemalsuan dokumen dan lain sebagainya.
Juga mempertanyakan kenapa kemudian KPK mentersangkakan lagi Setia Novanto.
Karena ini melawan pra peradilan artinya.
dari perspektif hukum bagaimana sebenarnya bang fikar
Jadi gini pengertiannya.
Ini yang debatnya sebenarnya soal debat kepastian hukum.
Karena pihak Novanto juga yakin sekali kayaknya.
Ketika hukum diterapkan, maka yang berperang adalah tafsir.
Tafsir terhadap
Terhadap sebuah aturan gitu.
Kalau menurut saya ketika putusan pra peradilan dijatuhkan.
Maka dia dianggap tidak sah.
Ini kan pra peradilan kan prosedural.
Prosedur menetapkan tersangka berdasarkan sprindik nomor sekian.
Jadi baru prosedur.
Prosedur sah tidaknya.
Artinya belum masuk ke pokok perkara. Iya.
Yang kedua juga terbatas.
Pada penetapan dengan sprindik nomor sekian.
Tapi ketika ada sprindik baru lagi, gitu ya.
Ketika ada seperindik baru lagi, yang ini ya cuma berlaku ya hanya untuk berkas yang itu begitu loh.
Yang baru ya kemudian ada baru lagi.
Artinya ada perkara baru lagi gitu.
Ada penetapan baru lagi gitu.
Dan putusan yang ini nggak bisa dipakai untuk menilai putusan yang akan datang.
Nah, karena itu kan menurut saya, satu ya, catatan saya soal pelaporan itu.
Yang pertama, oke lah, setiap orang punya hak untuk melapor atau melakukan upaya pembelaan apa pun sepanjang dia di dalam koridor hukum.
Itu nggak ada masalah gitu.
Nah, yang kedua adalah mestinya dilihat begini.
Yang pertama, KPK itu kan juga bagian dari penegakan hukum di Indonesia.
Sistem penegakan hukum Indonesia.
Khususnya pemberantasan korupsi.
Nah, karena itu mestinya.
Ketika menerima laporan khususnya terhadap pribadi pribadi.
Mestinya kalau menurut saya polisi harusnya hati-hati juga gitu.
Dia harus dia pisahkan.
Ini bukan persoalan persaingan pribadi.
Ini soal kelembagaan.
Siapa pun yang dilaporkan, Saud atau siapa.
Pak Agus gitu ya.
Yang komisioner yang lain.
Mereka itu bekerja bukan untuk kepentingan sendiri, tapi untuk kepentingan kelembagaan.
Baik, Pak Fikar.
Kita akan coba dengarkan dulu bagaimana pernyataan dari pengacara Setia Novanto.
Frederick Yunadi mengenai status tersangka yang kembali disematkan kepada Setia Novanto berikut.
Tersangka itu kan juga masih sangkaan, Pak.
Iya, tersangka kan sama aja.
Tersangka dalam bahasa hukumnya itu kan yang diduga melakukan tindak pidana.
Kan gitu kan?
Tetapi kalau diduga dilakukan, itu adalah bahasa yang benar.
Itu bahasa yang elegan.
itu pengertiannya tersangka tidak kalau menurut pak agus
Tidak, tidak sama sekali tidak.
Tadi kan katanya tersangka itu diduga melakukan.
Kan ini Bukan, katanya beda.
Sekarang kalau diduga tersangka itu adalah orang yang disangka.
Si sangka bahasa Indonesia bisa diduga.
Tetapi ini kan namanya diduga.
Tapi tidak ada kata-kata tersangka.
Nah, berarti kan dalam hal ini KPK sudah mulai hati-hati untuk mengucapkan.
Karena itu kan bisa dijerat dengan dipidana kan.
Karena pidana kita itu hebat.

Apa pun perbuatan situ bisa saya jerat loh.
Saya bisa cari kesalahannya di mana untuk saya.
Dicari-cari bisa begitu.
Dan lagi itu tidak bisa dibantah oleh siapa pun.
Siapa pun mau ngelawan nggak mungkin bisa.
Masalahnya kan, kalau Megan sebagai seorang pemimpin yang sejati.
Minta supaya tidak diberhentikan.
Kan ada kan waktu itu ngajukan ke MK.
Terus merengek-rengek ke presiden supaya jangan dilanjuti.
ya kan maksudnya
Janganlah itulah.
Ngapain harus merengek-rengek?
Menyambung tadi apa yang disampaikan oleh Pak Fikar ya mengenai kepolisian juga harus hati-hati.
Karena ini adalah institusi kelembagaan begitu ini pertaruhkan namanya.
Kita dengarkan juga apa kemudian pernyataan dari Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Nah, ini saya kira ini suatu apa nama itu.
Permasalahan hukum yang menarik.
Oleh karena itu mungkin dari penyidik saya minta hati-hati betul menangani ini.
Sekali lagi saya minta hati-hati betul.
Karena ini masalah celah hukum.
Yang interpretasi hukumnya bisa berbeda-beda.
Dari satu ahli ke ahli yang lainnya.
Oleh karena itu harus dilakukan secara imbang.
Saya kira itu.
Silahkan Bang Fikar, ada tanggapan?
saya yakin anda langsung pengen menanggapi tadi
Ya, saya Pak Tito itu sebenarnya searah dengan saya.
Kalau dengan Pak Fredrik Sarah?
Baik. Karena
Kan kalau Pak Fredrik mewakili kepentingan.
Wajarlah dia.
Apa tanggapan Anda mengenai tadi yang kita dengarkan dari apa yang disampaikan oleh pengacara Setia Novanto?
Iya, nah itu yang saya katakan tadi.
KPK sebagai satu lembaga negara gitu ya.
Saya kira juga tunduk dalam ketika dia mengambil keputusan.
Ketika sebuah lembaga negara mengambil keputusan.
Maka kuncinya itu ada dua sebenarnya.
Yang pertama legalitas, yang kedua yuridikitas.
Legalitas itu, apakah sebuah lembaga itu memiliki kewenangan untuk mengambil keputusan?
Umpamanya Dinas Pertanian dia memberi izin membuka apotek.
Itu pasti nggak punya kewenangan, ya kan?
Tapi Dinas Pertanian adalah memberi izin umpamanya soal penanaman penanaman dan sebagainya.
Sama KPK juga sebagai penegak hukum dia punya kewenangan yang diberikan oleh undang-undang.
Dia punya kewenangan atributif.
Dia bisa dia sebagai penegak hukum.
Bahkan kewenangannya lebih dari penegak hukum yang lain.
Artinya secara kewenangan dia nggak ada soal sebenarnya.
Yang kedua, apakah ketika dia melaksanakan kewenangannya ada tidak pelanggaran hukum yang lain? Ya.
Kalau dalam bahasa administrasi umpamanya ada nggak umpamanya ajas ajas umum pemerintahan yang baik itu dilanggar.
Ada nggak hukum yang dilanggar ketika melaksanakan kewenangannya itu?
Nah, maka untuk menguji itu.
Kalau dia bentuknya.
Keputusan administrasi itu dia di PT UN.
Udah bener tuh. Apa?
Keputusan imigrasi mencekal itu dibawa ke PT UN.
Kalau saya itu cara yang benar.
Yang kedua, kalau Undang-Undang PT UN mengecualikan keputusan militer dan keputusan hukum pidana.
Nggak boleh diuji di PT UN.
Nah, karena itu di hukum pidana ada mekanismenya juga.
Jadi setiap kali ada penyimpangan.
Atau sekali kali ada dugaan penyimpangan.
Penegakan hukum oleh aparat hukum.
Maka penyimpangannya itu mestinya dibawa ke pra peradilan.
Tidak sah tindakannya.
Nah, bahwa setelah itu dinyatakan tidak sah.
Ada gugatan perdata dan sebagainya.
Umpamanya seperti hakim yang kemarin itu ya. Nah,
Itu jalannya sebenarnya.
Bukan mempidanakan seperti itu.
Oke, jadi kalau kita kembali ke langkah KPK menetapkan Setia Novanto sebagai tersangka lagi.
Menurut Anda secara hukum sebenarnya sah sah saja?
Loh, sah-sah saja.
KPK punya kewenangan.
Tidak melawan pra peradilan ya?
Tidak melawan pra peradilan.
Tidak melawan putusan pra peradilan yang seperti yang dikatakan oleh.
Menurut saya tidak.
Pra peradilan yang kemarin berlaku untuk nomor seperindik atau penetapan tersangka yang nomor yang lama.
Sekarang kalau ditetapkan dengan nomor yang baru, dengan bukti yang baru.
Ya lain, nggak berlaku ke sini.
Dan tidak melawan ini.
Tapi kalau misalnya memang pengacara Novanto mau melapor ya silakan saja.
Karena dia punya kepentingan membela kliennya kan gitu.
Oke, Bang Abraham, ada tanggapan nggak tadi?
Kita lihat pernyataan dari pengacara Setia Novanto.
Ini jangan merengek-rengek lah gitu.
Kalau namanya disebut itu gimana Pak?
Iya, tadi menarik apa yang disampaikan Pak Tito ya, Kapolri.
Bahwa jangan dibenturkan antara KPK dan kepolisian.
Ini sangat menarik.
Oleh karena itu ini yang harus jadi perhatian kita bersama.
Karena kalau KPK terus dibenturkan sama pihak kepolisian.
Maka ada orang-orang atau ada pihak-pihak lain yang diuntungkan.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua yang ingin saya tegaskan.
Bahwa laporan terhadap dua pimpinan KPK plus dua penyidik.
Direktur Penyidikan dan salah satu penyidik kasus ektp ke Polri.
Menurut saya itu keliru.
Karena kita harus tahu bahwa mekanisme yang ada di KPK.
Atau undang-undang yang ada di KPK.
Sistem pengambilan keputusan itu adalah kolektif kolegial.
Oleh karena itu kalau dia melaporkan dua.
Pimpinan saja ya?
Itu sama sekali tidak sah.
Karena sistem pengambilan keputusan di sana.
Itu berdasarkan kolektif kolegial yang didahului dengan ekspos perkara.
meskipun ada tanda tangan misalnya hanya dua orang begitu
Iya, itu biasa itu begitu.
Maksudnya siapa pun yang tanda tangan.
Tapi sekali lagi dalam ekspos perkara itu.
Nanti kasus itu dinyatakan naik ke penyidikan.
Dan menetapkan seorang tersangka.
Kalau keseluruhan pimpinan dan segenap penyidik maupun penuntut umum.
Sudah punya pandangan yang sama bahwa kasus ini sudah firm.
Ditingkatkan statusnya dari penyelidikan ke penyidikan.
Dan menetapkan seorang jadi tersangka.
Berdasarkan alat bukti yang sudah dimiliki.
Jadi sebenarnya begitu mekanismenya.
Jadi kalau ada pelaporan tentang personal-personal pimpinan KPK.
Menurut saya itu sangat keliru.
Oke, nanti kita akan bahas lagi bagaimana kemudian setelah menetapkan tersangka Setia Novanto.
Untuk kali kedua.
KPK harus bagaimana lagi untuk menghadapi ke depan perlawanan hukum dan lain sebagainya.
Agar bisa betul-betul menuntaskan siapa sebenarnya tokoh kunci di balik korupsi KTP elektronik ini.
Kita akan bahas usai jeda.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, hubungan antara KPK dan Polri baik-baik saja.
Tapi saya minta agar tidak ada kegaduhan.
Tapi jangan sampai saya sampaikan.
Jangan sampai ada tindakan-tindakan yang tidak berdasarkan bukti dan fakta.
Saya sudah minta untuk dihentikan kalau ada hal seperti itu.
Ya, kasih.
Ya, demikian tadi pernyataan Presiden Joko Widodo menyikapi kegaduhan yang terjadi.
Karena ada aksi pelaporan ataupun terbitnya SPDP yang pada pekan ini kita tahu ada SPDP yang terbit dari KPK dan juga dari Barreskrim.
Kita akan coba bahas lagi juga bersama dengan Bang Abraham Samad dan juga Pak Fikar.
Sebelumnya pekan ini juga kita tahu ya Bang Abraham, Pak Fikar, bahwa ada SPDP yang tadi juga disinggung oleh Pak Jokowi.
jangan sampai kegaduhan
Tapi sudah terkadung gaduh begitu ketika SPDP ini bocor ke publik.
Tapi belum juga diumumkan nama tersangkanya, meskipun kemarin akhirnya diumumkan.
Bagaimana Bang Abraham melihat ini ketika SPDP-nya sudah bocor untuk Setia Novanto, tapi kok KPK-nya agak lama mengumumkannya?
Saya pikir hal yang biasa biasa saja.
Kalau misalnya SPDP itu belum dikirim kepada tersangka maupun jaksa penuntut umum.
Umum.
Maka itu mungkin yang bisa kita minta pertanggungjawaban teman-teman yang ada di KPK.
Tapi ini kan SPDP-nya kan sudah dilayangkan.
Jadi kalaupun misalnya SPDP itu dianggap bocor.
Maka KPK tidak bisa lagi diminta pertanggungjawabannya karena SPDP itu memang sudah dikirimkan.
Kan begitu ya? Sudah dikirimkan kepada pihak-pihak yang bersangkutan.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, saya ingin menanggapi.
Sekaligus ingin memberikan sedikit masukan bahwa berhati-hatilah ya, berhati-hatilah kita dalam melihat kasus ini.
Kenapa saya bilang berhati-hatilah?
Jangan sampai tindakan tindakan itu bisa dikategorikan sebagai tindakan tindakan yang menghalang halangi.
Menghambat jalannya proses penyidikan terhadap kasus yang sedang disidik KPK.
Karena itu ada konsekuensinya.
Menurut pasal 21 Undang-Undang anti korupsi ya, Undang-Undang KPK sendiri.
Maksudnya ini siapa nih, Pak, yang menghalang-halangi ini?
Dalam perspektif Anda.
Maksud saya begini, kita harus berhati-hati melihat kasus ini.
Sehingga kita harus terhindar dari upaya-upaya mengganggu proses jalannya penyidikan yang terjadi di KPK.
Jadi kita harus memberikan kesempatan yang
Besar kepada KPK agar bisa fokus menyelesaikan kasus ini menurut saya.
Karena kalau kita mengganggu terus KPK.
Jadi kita harus memberikan iklim yang.
Bagaimana KPK bisa bekerja dengan.
Itu yang harus dilakukan.
Bagaimana Bang Fikar, ada tanggapan?
Kalau apa, saya sependapat dengan Pak Abraham. Tidak.
Tidak ada istilah kebocoran kalau menurut saya.
Karena begitu SPDP itu ada dua pihak yang bisa menerima.
Ya, jaksa penuntut umum dan tersangka.
Jadi begitu keluar dari apa namanya dari KPK.
Mestinya itu udah publish sebenarnya.
Artinya sudah menjadi milik informasi umum gitu.
Udah menjadi milik informasi umum.
Nah, karena itu tidak ada masalahnya.
Nah, kalau yang kedua.
SPDP yang terhadap siapa namanya?
Agus dan Saud.
Nah, itu kan juga.
Tidak hanya kita yang kaget.
Kapolri sendiri kaget.
Karena dia tidak.
Ketika mau SPDP kan gitu.
Menaikkan ke penyidikan.
Dia tidak pernah dilaporkan.
Bahkan menurut Perkap kan.
Harusnya pimpinan diberitahu.
Nah, karena itu keluar pernyataan Pak Tito.
Karena ini beda tafsir bisa beda.
Harus diberi kesempatan dua-duanya dan segala macam gitu. Nah,
Saya kira itu.
Kalau memakai ukuran ombudsman itu sudah ada malnya sebenarnya.
Maladministrasinya sudah ada itu, ya kan?
Atau kalau di militer itu.
Udah bisa lebih jauh lagi tuh.
Disersi kalau tidak mengikuti perintah atasan gitu.
Baik, Pak Fikar.
Ini publik tentu menanti apa kemudian langkah KPK ke depan.
Setelah menetapkan tersangka Setia Novanto.
Mengingat ada track record kalah di pra peradilan.
Tentu semuanya ingin agar KPK bertindak cepat.
Agar tidak lagi.
Dilawan dengan manuver manuver.
Untuk ke depan secara aspek teknis dan juga dari aspek hukum.
Apa yang harus KPK siapkan?
Yang pertama, ya KPK tentu harus siap secara teknis.
Teknis dalam pengertian bukti-bukti dan sebagainya.
Agar tidak lagi celah Ya. bisa memenangkan. Ya.
Akan bisa memenangkan pra peradilan.
Tidak ada ini menangkap.
Itu pertama.
Yang kedua, pra peradilan ini prosedural.
Prosedural ini akan gugur kalau pokok perkaranya materialnya sudah jadi gitu.
Saya kira ngerti lah orang semua. Artinya di
Di KUHAP sendiri ada aturannya.
Ketika pokok perkara sudah masuk ke pengadilan.
Maka pra peradilan ini gugur dengan sendirinya.
Itu juga bisa jadi strategi juga gitu.
Kalau memang KPK sudah kuat pembuktiannya.
Kenapa itu tidak dilakukan?
Jadi maksud agar pra peradilan ini gugur begitu ya? Ya.
Maksud Pak Fikar ini bahwa kasus ini harus bisa dipercepat prosesnya.
Pemberkasannya langsung dilimpahkan ke Gitu. pengadilan ya.
Bagaimana supaya tidak lagi terjadi manuver-manuver.
Gitu ya. Itu yang pertama.
Yang kedua yang agak sulit itu sebenarnya yang kedua itu.
Yang Pak Abraham katakan ada aspek di luar teknis itu.
Itu yang meskipun ada komisi yudisial.
Meskipun ada pengawasan dari masyarakat, ya kan?
Modus-modus itu berkembang sangat pesat. Gitu.
Mungkin terjadi lagi, Bang Abraham, untuk yang kedua?
Saya ingin menanggapi Pak Fikar ini tadi mengenai kecepatan ya.
Memang itu adalah langkah yang paling tepat untuk dilakukan KPK agar supaya bisa sesegera mungkin.
Mengenyampingkan pra peradilan itu.
Karena kalau perkaranya segera dilimpahkan itu otomatis.
Problem yang terjadi di KPK bahwa sumber daya manusia di KPK itu kan sedikit.
Terbatas dibandingkan dengan perkara yang sedang ditangani.
Jadi tidak imbang kan?
Oleh karena itu di situlah biasanya KPK itu dalam menangani satu perkara.
Itu biasa ada terkesan agak lama.
Gitu ya. Karena memang dia punya penyidik.
Itu sangat terbatas dibandingkan perkara yang masuk.
Bayangkan saja perkara yang masuk dari Sabang sampai Merauke.
Provinsi kan gitu ya.
Terus KPK cuma ada di Jakarta. Jakarta.
Dengan jumlah penyidik yang cuma ratusan.
Jadi inilah yang problem juga teman-teman di KPK.
Jadi kasihan juga.
Jadi ya itu tadi menurut saya.
Apa yang disampaikan Pak Fikar itu betul.
Tapi ada problem yang sedang dihadapi KPK itu tadi.
Keterbatasan ya mereka dari jumlah personil.
Oleh karena itu menurut saya.
Marilah kita menciptakan iklim yang kondusif.
Agar supaya proses penyidikan ini bisa berjalan sebagaimana mestinya.
Jangan gaduh lah.
Karena kalau gaduh kasihan di KPK-nya.
Pak Fikar, Anda yakin KPK kali ini tidak lagi kalah nanti di pra peradilan?
Meskipun kita tidak boleh mendahului putusan pengadilan.
Tapi berdasarkan fakta fakta yang ada, kalau saya yakin.

Tidak kekurangan bukti gitu.
Kalau untuk membuktikan bahwa prosedur penetapannya itu benar.
Prosedur penetapannya itu sah.
Bang Abraham, terakhir dari Anda.
Berapa yakin kemudian kasus ini betul-betul bisa menjerat tokoh kunci dari korupsi KTP elektronik?
Setelah KPK menetapkan Setia Novanto kembali untuk kedua kalinya.
Saya sangat yakin ya teman teman di KPK itu bekerja berdasarkan profesionalisme.
Dan tanggung jawab moral ya sebagai penegak hukum.
Oleh karena itu saya yakin bahwa.
Mereka tidak akan main-main untuk menetapkan seseorang atau pihak sebagai tersangka.
Kalau tidak menemukan alat bukti yang firm.
Oleh karena itu, ya marilah kita mendukung KPK dan menciptakan iklim yang kondusif.
Agar supaya KPK bisa bekerja lebih bagus.
Tapi yang harus diantisipasi adalah faktor-faktor non teknis tadi begitu ya.
Non teknis itu termasuk kegaduhan.
Termasuk kegaduhan yang sekarang terjadi. Termasuk kegaduhan.
Oke baik, terima kasih Bang Abraham Samad.
Sudah hadir di Prime News pada malam hari ini.
Terima kasih Pak Fikar sudah meluangkan waktu Anda di Prime News pada malam hari.
Kita akan tunggu nanti bagaimana gerak cepat dari KPK.
Yang tentu juga Anda berdua katakan harus segera dilakukan.
Agar tidak lagi bisa lolos ataupun gagal ataupun kalah lah nanti di pra peradilan ini.
Yang harus segera diantisipasi. Terima kasih.
Dan usai jeda kami akan segera kembali dengan informasi.
Elit Partai Golkar bersuara pasca penetapan kembali Setia Novanto sebagai tersangka.
CNN Indonesia Prime News akan kembali.